Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama belum berpikir untuk menjadi menteri di periode kedua pemerintahan Joko Widodo.
Menurut Basuki, rekam jejaknya sebagai bekas terpidana kasus penistaan agama membuat karir politiknya sudah berakhir.
Ditemui setelah menerima penghargaan Roosseno Award di Kemang, Jakarta Selatan, Senin siang.
Basuki mengatakan pernyataan ini bukanlah sikap pesimistis.
Sambil bercanda, pria yang akrab disapa Ahok ini mengaku lebih memilih menjadi pembawa acara di stasiun televisi atau media sosial.
Tidak mungkin jadi menteri lah, saya bilang ya. Karena kan saya kan kasarnya kan udah cacat di republik ini. Udah tidak dikehendaki saya sebagai posisinya. Saya katakan kan bagi orang banyak, saya dianggap penista agama. Bagi yang menengah, saya dianggap nikah lagi.